Tergantung dari minyak ini.
Serahkan raga putraku sekarang juga.
Tidak akan aku berikan Siliwangi.
Kalau kau mau, kau ambil saja sendiri.
Serahkan raga putraku sekarang juga.
Tidak akan aku beri.
Ini yang kau katakan tegas.
Apakah ini tindakan tegas, Raka?
Ini sama saja seperti pengecut.
Permainan ini semakin menarik.
Aku harus membuat Rara Santang semakin benci kepada Walang Sungsang.
Aku akan menamparnya.
Maafkan aku, Nimas.
Kemarin aku masih.
raka walang susah
Mati.
Tetapi sekarang kau sudah berlebihan.
Raka tidak pantas untuk dihormati.
Cukup bisa aku pahami.
tak tubuhkan pun
Yudhakara masih

Wajar saja.

Kekuatan mataku berkurang.
Kau tidak akan bisa menembus jurusku dengan mata itu.
Kuperingatkan kau.
Jangan menatapku lagi dengan mata itu.
Atau aku akan semakin murka padamu.
Ada apa, Nyi Serang?
Kenapa kau membenci sekali kepada mata Rangga Soka ini?
Jadi kau tidak mau menerimaku sebagai pendampingmu, Rangga Soka?
Kau itu adalah bangsa siluman.
Aku tidak mungkin menaruh hati padamu.
Kurang ajar. Beraninya kau menolak kurang.
Soka.
Aku
Hanya segitu kemampuanmu.
Mencoba menyerap jurus.
Oh.
tak apa rangga soka
Banget.
Dia benar-benar menyerap jurusku.
Sekarang kau tidak bisa lari lagi dariku.
Aku akan membalaskan dendamku.
Aku
Harus merasakan bagaimana rasanya terpenjara.
kau akan merasakan bagaimana rasanya terpenjara
Aku terpaksa melakukan ini semua.

Akibat sifat amarahmu dan juga ambisimu.
Saat ini kanuraganmu menurun, bukan?
Dan kamu tidak bisa menyerang.
aku sepertimu sangat sangat menawanmu
Kau akan menang.
Aku
Bagus.
Kau semakin cantik.
Memerankan peran. Sebentar lagi.

Aku
aku akan bantumu
Aku
Ibunda!
Aku
Aku
Aku
Jangan sampai minyak tuntuk itu jatuh dan tumpah.
Aku tidak boleh kehilangan minyak ini lagi.
Nyawa putraku Kian Santang.
Tergantung dari minyak ini.
Serahkan raga putraku sekarang juga.
Tidak akan aku berikan Siliwangi.
Kalau kau mau, kau ambil saja sendiri.
Serahkan raga putraku sekarang juga.
Tidak akan aku berikan Siliwangi.
Kalau kau mau, kau ambil saja sendiri.
Kita harus cepatnya membawa Raga Kian Santang pergi dari sini.
Ayo kita kejar mereka.
Baik, Gusti Prabu.
Ibunda tidak apa-apa.
Apa yang Raka lakukan?
Dan segeralah minta maaf kepada ibu.
Itu bukanlah salah.
Tetapi salah ibu sendiri.
Beraninya kau bicara begitu padaku.
Semakin meruncing. Jika kau turuti amarahmu.
Tapi Bunda, Ibunda lihat sendiri.
Raka Walang Sungsang sudah keterlaluan.
Ibunda tahu, dia memang sudah sangat keterlaluan.
Tapi sebaiknya Gusti Ratu Subang Larang.
Segera kita bawa ke ruang pengobatan.
Ibunda, sebaiknya kita obati dulu luka Ibunda.
Dewa Tayang Agung, tolonglah putraku, berikan kami waktu.
Teruslah bermimpi, Siliwangi.
Teruslah berharap kalau putramu masih memiliki waktu.
Eleh, eleh, waktu semakin sore.
Jingga matahari semakin menghitam.
Hitam. Ini gawat.
Tak lama lagi kau akan mati, Kian Santang.
Dan tuntaslah sudah dendamku terhadap kematian Ayahanda Prabu Marta.
ratu masing berhentilah
Aku mohon padamu, Ratu Basinga.
Tolong kembalikan raga putraku.
Aku akan menyerahkan diriku padamu.
Sampai jumpa.